Ya, terima kasih Anda masih bersama Good Morning.
Pasca operasi bariatrik hampir 6 bulan lalu,
Titiwati kini penderita obesitas yang sebelumnya tidak bisa berdiri.
Kondisinya sudah mulai mengalami kemajuan.
Ya, meskipun hanya turun 14 kg.
Ini progres ya, tapi progres besar.
Selama 3 kali penimbangan yang dilakukan oleh pihak RSUD Dr. Doris Sylvanus Palangkaraya,
Titiwati merasa senang.
Upaya Titiwati melawan obesitas terus dilakukan dengan cara mengangkat barbel.
Dan saat ini sudah bisa berdiri tegak.
Beginilah kegiatan Titiwati setiap harinya untuk melawan obesitas ekstrim.
Yang dideritanya sejak 2013 lalu.
Meski hingga saat ini belum bisa berjalan,
Titiwati terus berupaya maksimal guna menurunkan berat badannya.
Selain pola makan yang diatur,
Ibu satu anak ini juga terus menggerakkan seluruh tubuhnya meski hanya di atas kasur. Sementara tiap hari juga ikut gitu kan.
Selain berolahraga dengan cara mengangkat barbel,
Kini Titiwati belajar berdiri tegak.
Dengan cara kedua tangan berpegangan pada daun pintu jendela.
Titiwati hanya mampu berdiri selama 1 menit.
Pasca bedah bariatrik.
Titiwati mengaku telah mengalami penurunan berat badan hingga 14 kg.
Sejak 2 bulan terakhir.
Titiwati tidak ada penimbangan lanjutan oleh tim medis RSUD Dr. Doris Silvanus Palangkaraya.
bobo titiwati saat ini mencapai dua ratus enam kg
200.
Dengan apa pun tetap semangatlah. Yang mau kurus itu tadi.
Tapi tetap kadang-kadang badan tuh sehari dua hari rasa ringan.
Herlina, anak Titiwati dengan setia membantu aktivitas sang ibu sehari-hari.
Pola makannya masih mengikuti anjuran dokter.
Dalam satu hari gimana?
dalam satu hari makannya tetap baik
Dua kali. Ada penurunan nggak kira-kira nih? Kalau penurunan masih belum tahu, dalam 2 bulan ini belum timbang.
Timbang ya. Ya. Harapan dan Ibu ya. Harapannya sih ya moga ibu cepat bisa jalan aja. Titiwati.
Mengalami obesitas ekstrim sejak 2013. Akibat menderita obesitas yang dialaminya, Bobo Titiwati
Sempat mencapai 220 kg. Samsudinur, Palangkaraya, Kalimantan Tengah.